Kumpulan warga yang tengah menyaksikan atraksi api di Kota Sukabumi.
Dikagetkan dengan suara letusan senjata api milik seorang anggota kepolisian.
Dari keterangan warga, awalnya polisi yang tak mengenakan seragam itu.
Sedang membeli makanan di pinggir jalan.
Secara tiba-tiba, ia mencabut pistol dan menembak ke udara.
Aksinya itu sontak mendapat protes warga.
Kapolsek Warudoyong membenarkan orang yang meletuskan tembakan ke udara.
Di tengah kerumunan warga adalah anggotanya.
Sang polisi mengaku sebelumnya ia mengimbau warga.
Agar berhenti bermain api dan petasan di jalan.
Namun tak dihiraukan sehingga meletuskan tembakan.
Situasi takut terjadi lebih parah lagi kan gitu ya. Nah, dihimbau sudah tidak diindahkan. Nah, makanya tadi seperti itu tadi. Tidak ada korban dalam insiden ini dan kasusnya telah diselesaikan.
Secara musyawarah dan kekeluargaan.